Beralih ke ibu kota, flyover Cengkareng yang retak dan renggang ditutup oleh petugas Dirlantas Polda Metro Jaya sejak Kamis pagi.
Jembatan ini akan ditutup hingga 1 bulan mendatang.
Petugas dari Polisi Lalu Lintas dan Dinas Perhubungan Jakarta Barat resmi menutup flyover Rawabuaya Cengkareng, Jakarta Barat Kamis pagi.
Flyover yang melewati Jalan Daan Mogot ini ditutup karena mengalami kerusakan di salah satu sambungannya.
Pergeseran sebesar 10 cm terjadi pada sambungan antar aspal jalan.
Pergeseran terjadi akibat adanya kerusakan bearing pad di bagian bawah sambungan flyover.
Kerusakan juga terjadi di sisi dan pembatas jembatan layang.
Bahkan dua buah baut pengikat pembatas terlepas.
nah beban sih buat jadi buat oper itu
Apa itu yang akan diganti, kemudian nanti proses.
Selama proses pegadaian ini.
Kita tutup. Nahan beban sih buat jadi buat over gitu biar nggak hancur. Oh, itu.
Rusak. Iya. Itu akibat apa sih, Bang? Akibat makan banyak beban kontainer truk gede, pasir.
Akibat dari penutupan ini terjadi kemacetan lalu lintas yang cukup panjang dari arah Kembangan menuju Cengkareng.
Arus lalu lintas yang menuju Cengkareng, Bandara Soekarno-Hatta, dan Kapuk Kamal dialihkan ke bawah jembatan layang.
Rizal Tan, Jakarta.